Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Prasidya Puspa.
Kita ke informasi pertama setelah ditetapkannya istri Perdana Menteri Kanada Sophie Gregory.
Positif terjangkit COVID-19 pada Kamis lalu.
Kini istri Perdana Menteri Spanyol Pedro Sanchez dinyatakan juga positif terjangkit COVID-19.
Beberapa saat sebelum dikonfirmasi positif COVID-19,
Pemerintah Spanyol mengumumkan bahwa kesehatan dari Perdana Menteri beserta istri.
Begoña Gomez dalam keadaan sehat.
Informasi positifnya istri dari Perdana Menteri Spanyol ini.
Rilis setelah Perdana Menteri mengumumkan keadaan darurat di Spanyol.
Lewat televisi nasional dalam 2 minggu ke depan.
Tidak hanya istri Perdana Menteri Spanyol,
Namun Menteri Kesehatan beserta Menteri Urusan Daerah juga dinyatakan positif COVID-19.
Dalam pidato yang disiarkan televisi Madrid pada Sabtu waktu setempat,
Perdana Menteri Spanyol Pedro Sanchez menyatakan keadaan darurat nasional atas wabah COVID-19.
Keadaan darurat tersebut akan berlangsung selama 15 hari ke depan.
Tentara Nasional akan bersiaga jika diperlukan.
Di tengah mewabahnya virus corona,
Taman Safari Indonesia dan hotel di Pasuruan, Jawa Timur mengambil langkah preventif.
Salah satunya dengan menyediakan cairan antiseptik dan mengecek suhu tubuh pengunjung.
Sejumlah hotel bahkan melarang wisatawan asing untuk menginap hingga beberapa minggu ke depan.
Salah satu tindakan preventif untuk mencegah merebaknya wabah corona.
Dilakukan di tempat wisata edukasi dan hotel Taman Safari Prigen, Pasuruan, Jawa Timur.
Tak hanya pengecekan suhu tubuh, pengelola juga menyediakan cairan pembersih tangan atau hand sanitizer di sejumlah lokasi.
Antisipasi ini dilakukan mengingat sebagai lembaga konservasi satwa sekaligus sarana edukasi.
Taman Safari Indonesia Prigen banyak dikunjungi wisatawan dalam negeri dan mancanegara.
Pengelola tempat wisata bahkan melarang wisatawan dari luar negeri menginap di hotel yang dikelolanya sampai 2 pekan mendatang.
Sampai saat ini memang kami terus terang ada.
karena mungkin pengunjungnya tidak bisa menginap di hotel yang dikelolanya sampai dua pekan mendatang
Karena ini sifatnya global cancellation baik dari untuk pengunjung terutama grup yang ke Bogor maupun ke Taman Safari.
Sementara itu, pemerintah Kabupaten Pasuruan juga sudah menginstruksikan masyarakat dan pengelola wisata agar tidak panik menyikapi merebaknya virus corona.
Pemkab Pasuruan sudah membuka call center dan rumah sakit rujukan bagi warga yang ingin mengecek kesehatannya.
Beberapa waktu yang lalu saya juga sudah menindaklanjuti membuat surat edaran.
Kepada seluruh yang terkait, di dalamnya ada camat, ada kepala desa, ada pelaku wisata, ada.
Tempat-tempat yang kebanyakan dikunjungi oleh.
Mengambil langkah-langkah termasuk kepada sosialisasi kepada sekolah dan lain sebagainya.
Nah, sebagaimana Perpres ya, ataupun instruksi dari Presiden.
Hingga saat ini belum ada laporan kasus corona di wilayah Kabupaten Pasuruan.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Sesaat lagi CNN Indonesian News Report akan kembali untuk Anda bersama Iqbal Kurniadi.
Saya Prasidya Puspa pamit, terima kasih, sampai jumpa.